Sudah 2 minggu ini para petugas pemakaman jenazah COVID-19 Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur mogok kerja.
Relawan yang berasal dari PMI dan relawan independen lain hanya melakukan pembersihan ambulans dan peralatan pemakaman COVID-19.
Mandeknya anggaran dari Dinas Kesehatan Kabupaten Mojokerto membuat para relawan kehabisan biaya operasional untuk pemakaman.
Selama ini para relawan pun terpaksa patungan dari kantong pribadi atau mengandalkan sumbangan dari para dermawan.
Sementara itu, Sekretaris Dinas Kesehatan Kabupaten Mojokerto mengatakan,
Anggaran yang diajukan para relawan pemakaman masih dalam proses verifikasi di Dinas Kesehatan Kabupaten Mojokerto dan ditargetkan sudah cair dalam minggu ini.
Hampir samalah semuanya anggaran ada alur prosedur dan proses.
Prosesnya yang harus.
Kita patuhi, ya kan, terkait dengan SPC dan lain-lain, administrasi. Dan kemarin kebetulan sudah komandan tim relawan ya, sudah bertemu dengan kami.
Kini, karena sudah kehabisan dana operasional,
Para relawan enggan melakukan pemakaman dari beberapa rumah sakit di Kabupaten dan Kota Mojokerto.
Padahal dalam sehari para relawan bisa memakamkan 3 hingga 5 jenazah.
Baik yang positif COVID-19 maupun pasien tanpa gejala klinis.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.